Timnas Indonesia U22 kembali meraih kemenangan di pertandingan ketiga Grup A SEA Games 2023 Kamboja.
Tim asuhan Indra Sjafri itu mengalahkan Timor Leste 3 gol tanpa balas saat bertemu di Stadion Olimpiade Phnom Penh, Kamboja pada Minggu petang.
Tiga gol kemenangan Timnas U22 dicetak oleh Muhammad Ramadan Sananta di penghujung babak pertama.
Dan dua gol tambahan timnas U22 dicetak oleh Fajar Faturrahman pada menit ke-62 dan ke-75.
Dengan kemenangan ini, Timnas U22 memastikan diri lolos ke semifinal cabang olahraga putra dengan koleksi 9 poin dari 3 pertandingan.
Muhammad Ridho dan kawan-kawan sendiri masih menyisakan satu pertandingan terakhir fase grup dengan bertemu tuan rumah Kamboja pada Rabu 10 Mei mendatang.
Mengucapkan syukur alhamdulillah 3 match, 3 menang dengan 11 gol tanpa kebobolan.
Alhamdulillah mengantarkan kami untuk tim yang pertama masuk semifinal.